Rombongan Komisi Hukum DPR tiba di gedung Badan Pemeriksa Keuangan Selasa siang.
Anggota Dewan mengaku akan berkoordinasi dengan BPK terkait pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Rombongan Komisi Hukum DPR dipimpin Wakil Ketua Komisi dari fraksi Demokrat Benny K. Harman.
Anggota Komisi Hukum yang hadir antara lain Arsul Sani, Dosi Iskandar, dan Desmond Mahesa.
Benny mengaku Komisi Hukum akan membahas sejumlah temuan audit BPK selama 5 tahun terakhir.
Yang tidak ditindaklanjuti penegak hukum.
Benny tidak menampik salah satu kasus yang akan dibahas adalah pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Oleh Pemprov DKI Jakarta yang diduga merugikan negara senilai 191 miliar.
Hasil audit BPK dalam 5 tahun.
Kasus Sumber Waras itu memang ada kelompok masyarakat yang dalam beberapa waktu yang lalu.
Menemui Komisi 3 dan menyampaikan pengaduan.
Kasus Sumber Waras itu tidak diproses oleh penegak hukum.
Menurut pengadu waktu itu ada temuan BPK.